Atas perintah Pangdam Jaya, pasukan TNI berkendaraan taktis menurunkan puluhan baliho bergambar pemimpin Front Pembela Islam Rizik Sihab di kawasan Jakarta Pusat.
Langkah itu kemudian diikuti sejumlah daerah yang juga menurunkan baliho bergambar Rizieq Shihab. Kalau perlu FPI bubarkan.
Ya. Sekarang kok mereka ini seperti yang ngatur, tak sukanya sendiri.
Ingat ya, saya katakan, ingat saya katakan. Ya, itu perintah saya. Itulah pernyataan Pangdam Jaya Mayjen Dudung Abdurrahman setelah menginstruksikan pencopotan baliho bergambar pemimpin Front Pembela Islam Rizieq Shihab.
Semua baliho yang terpampang di sepanjang jalan di kawasan Jakarta Pusat diturunkan pada Jumat siang.
Puluhan prajurit TNI berkendaraan taktis dari Kodam Jaya dikerahkan dalam patroli pengamanan tersebut.
Menurut Dandim 0501 Jakarta Pusat, Kolonel Infantri Lukman Arief, pencopotan dilakukan lantaran
Pemasangan baliho tidak sesuai dengan prosedur.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menilai langkah TNI mencopot baliho Rizieq yang melanggar aturan merupakan hal wajar.
Kita ada aturan dan mekanismenya, petugas itu ada melakukan monitoring, pengawasan, pengecekan, langsung turunkan.
Tapi kan kadang-kadang malam ini turunkan, besok lagi dipasang lagi. Malam ini turunkan lagi, besok lagi dipasang lagi.
Jadi kita minta dukungan dari masyarakat untuk patuh, taat, dan tertib.
Semua ada aturan pasang baliho.
Pasang spanduk, pasang umbul-umbul, bahkan reklame dan sebagainya.
Semua ada aturan, kita minta masyarakat semuanya patuh dan tertib.
Pencopotan baliho Rizik Sihab oleh TNI di kawasan Jakarta Pusat juga diikuti di sejumlah daerah.
Di Palembang, gabungan anggota TNI, Polri, dan Satpol PP mencopot baliho Rizik Sihab di dua titik.
Di Jalan Ahmad Yani dan Jalan Radial, Kecamatan Ilir Barat 2 pada Jumat malam.
Hal yang sama juga terjadi di kota Solo, Jawa Tengah.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ya, tadi ya kita dengarkan bersama pernyataan yang cukup keras datang dari Pangdam Jaya.
Maijen TNI Dudung Abdurrahman terkait dengan pimpinan FPI Rizik Sihab.
TNI juga menurunkan baliho bergambar Rizik.
Langkah TNI menuai pro dan juga kontra.
Benarkah TNI bertindak berlebihan di luar dengan tupoksinya?
Ada kegeraman apa hingga TNI perlu turun tangan?
Kita coba diskusikan malam hari ini bersama dengan Pak Saifullah.
Tamliha, anggota Komisi 1 DPR RI.
Selamat malam, Pak Saifullah.
Waalaikumsalam. Dan ada Bu Kony Rahakundini Bakri, pengamat militer.
Selamat malam, Bu Kony.
Saya mau ke Pak Saifullah terlebih dahulu.
Pak Saifullah, tepatkah langkah TNI ikut menurunkan spanduk ormas dalam hal ini adalah FPI bergambar Rizik Sihab?
Kalau kemudian Anda menyebut ini tidak tepat, di mana letak TNI keluar dari tupoksinya, Pak?
TNI melaksanakan tugas dan wewenangnya sesuai dengan konstitusi negara.
Dalam hal ini Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang Tentara Nasional.
Indonesia. Di situ dinyatakan bahwa TNI adalah alat pertahanan negara.
Kemudian di samping alat pertahanan negara.
Maka untuk keamanan negara.
Itu diberikan kewenangan kepada Kepolisian Republik Indonesia.
Nah, saya ingin menekankan bahwa pertahanan negara yang dimaksud adalah.
Menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Lindungi segenap tumpah darah bangsa Indonesia.
Dan juga tugas-tugas operasi militer selain perang.
Operasi militer yang selain perang.
Yang disetujui oleh.
DPR maupun sesuai dengan perintah Presiden ada dua.
Yang pertama adalah membantu pemerintah daerah.
Misalnya kegiatan tentara membangun desa.
Kemudian yang kedua adalah.
DPR bersama pemerintah telah merevisi undang-undang tentang.
Pencegahan dan Penindakan Tidak Pidana Terorisme.
Yang sebelumnya itu kewenangan penuh dipegang oleh Kepolisian Republik Indonesia.
Kemudian sekarang dapat diperbantukan oleh Tentara Nasional Indonesia.
Nah, untuk tugas yang kedua ini.
Tugas operasi siluman perang yang kedua ini.
Sampai saat ini kami masih menunggu peraturan presiden untuk pelaksanaannya seperti apa.
Nah, dalam hal ini kami memandang bahwa tindakan.
TNI melakukan penurunan baliho dan sebagainya.
Menurut kami belum tepat karena.
Masih ada kewenangan dimiliki oleh institusi yang lain.
Yaitu Satpol PP.
Kecuali Satpol PP kemudian meminta bantuan kepada TNI.
Untuk melakukan penurunan terhadap baliho-baliho Habib Rizik Sihab.
Nah, oleh karena itu.
Kami berharap bahwa TNI bisa menahan diri.
Dalam istilah Jenderal Besar Soeharto adalah pengendalian diri.
Harus berada dalam rel konstitusi negara.
Tidak boleh TNI melakukan tindakan-tindakan.
yang menyimpang dari undang undang seribu sembilan ratus tiga puluh empat seribu sembilan ratus tiga puluh empat
Termasuk operasi militer perang.
Yang harus berada dalam koridor konstitusi berbangsa dan bernegara.
Jadi kalau menurunkan.
Mulai ada cek mengecek pasukan elit dan lain sebagainya. Kalau menggunakan dalil.
Undang-Undang Nomor 34 tentang TNI masuk ke dalam operasi militer selain perang, membantu.
Bisa di situ, Pak Saifullah? Iya, tidak bisa, harus ada detailnya. Nah, untuk operasi militer selain perang, itu TNI harus menggunakan APBN pertama sebagai anggarannya.
Yang kedua harus diatur oleh peraturan presiden.
Yang diatur oleh peraturan presiden adalah.
Tentara membangun desa.
Membantu pemerintah daerah.
Masuk perintah-perintah untuk kepentingan penanggulangan bencana.
Memerlukan bantuan dari TNI.
Tapi kalau urusan menurunkan spanduk.
Itu urusan Satpol PP.
Ya kalau Satpol PP tidak berani menurunkan spanduk itu,
Didampingi oleh polisi.
Kalau polisi tidak berani.
Ya, juga harus didampingi.
Baru kemungkinan TNI bisa diperbantukan untuk pendampingan itu.
Tapi kemudian alasan.
Kemudian sebuah istilah.
Pak, sejenis menghadapi perang.
Menurut kami itu belum tindakan yang tepat.
Yang saya tahu tadi berdasarkan pernyataan dari Pak Wagub,
Satpol PP sudah copotkan.
Polisi juga sudah copot.
Tapi kemudian dipasang lagi, dipasang lagi.
Nah, apakah kemudian ini juga berkaitan dengan tadi yang Pak Saifullah katakan?
Kalau kemudian ini sudah ada katakanlah koordinasi atau komunikasi.
Baru kemudian boleh atau tidak.
Ini yang kemudian kita masih.
Tunggu informasi terbarunya.
saya ke bu kony terlebih dahulu
Bu Kony, kalau tadi Pak Saifullah mengatakan.
Tidak tepat TNI ikut menurunkan baliho.
FPI ataupun Rizik Sihab.
Anda punya pandangan yang sama atau berbeda, Bu Kony?
Kenapa Bu Kony?
saya mulai tadi tersenyum simpul aja berdengar pernyataan

Pasal 10 itu membantu polisi.
Pasal 7 itu membantu Pemda.
Polisi dalam hal ini.
Yang paling terkini.
Kapolda kita yang baru, Kapolda Metro.
Itu saja sudah setuju.
Dan mendukung apa yang dilakukan Pangdam.
Tadi Wagub sendiri.
Dia juga setuju.
Karena ada banyak masalah dengan baliho-baliho ini.
Pertama, siapa itu HRS?
Pilkada juga nggak.
Apa nggak ikutan, tapi di mana-mana ada gambarnya.
Kedua, gambarnya segede-gede Alaihin.
Ya kan? Ada di mana-mana.
Tidak bayar pajak, ya kan?
Apalagi ada unsur-unsur pembangkangan.
Dan ini kan beredar banyak di WhatsApp, coba.
Yang menyatakan bahwa nanti nggak apa-apa turun aja.
Kalau dia seorang imam.
Betul-betul imam betulan.
Kenapa dia nggak bisa kontrol masyarakatnya?
Ataupun umatnya itu.
Kita ini umat Nabi Muhammad.
sampai nabi muhammad sudah meninggal sampai tahun ini
Kita masih
Karena kita itu imam yang patut diikuti.
Nadia positif ikuti.
Kenapa sekarang urusan baliho?
Anak buahnya atau umatnya nggak bisa mengikuti.
Apa yang disebut oleh ulama itu.
Berarti dia bukan ulama, itu nomor satu.
Pernyataan Panglima TNI itu sudah jelas.
Ada hal-hal yang mengancam persatuan.
Makanya Panglima mengumpulkan pasukannya.
Dan juga menyatakan dengan tegas.
Tentang misalnya untuk mempertahankan.
Tadi itu, ya kan?
Dan juga Polri.
Itu punya segala perangkat yang dibangun.
Oleh negara ini.
Untuk mengantisipasi segala bentuk ancaman.
Dan persatuan kesatuan negara.
Kabar Republik Indonesia.
Kita lihat apa yang dilakukan.
Oleh seorang imam-imaman ini.
Melakukan pembunuhan karakter pada para ulama.
Jadi ulama sungguhan.
Seperti Profesor Quraish Shihab.
Seperti apa namanya?
Seperti Tuan Guru Bajang.
Itu semua dijelek-jelekan.
Mereka memilih ulama yang abal-abal.
Atau ulama KW 10 atau KW.
100, saya nggak tahu.
Dan menganggapnya itu seperti dewa.
Balihonya disembah atau diapakan.
Saya nggak tahu.
Itu sudah agak-agak sakit jiwa kalau saya bilang. Kedua,
Bujukan untuk menawarkan sebuah.
Seolah-olah kalau diganti pemerintahan ini.
Maka kemudian pemerintahan akan lebih baik.
Kemudian akan lebih.
Indonesia akan lebih hebat.
Dan lain sebagainya.
Itu artinya udah makar.
Mengganggu atau mendorong orang.
Mengagitasi orang untuk berubah.
Atau mengganti pemerintahan yang sah itu.
Adalah menjelang makan.
Sebentar, yang ketiga.
Apa yang dilakukan di luar negeri.
Apa gerakan-gerakan apa turunkan Bashar.
Itu menjadi turunkan Jokowi.
Jadi copy paste dari negara-negara asing.
Karena agama itu dijual, dipolitisasi.
Itu yang nggak boleh terjadi.
Dan ini yang paling parah adalah.
Kalau tadi dibilang baliho nggak boleh turun.
kenapa nggak boleh turut
Sekarang saya nggak ngerti masalahnya di mana.
Wakil gubernur nggak ada masalah.
Polisi Pak Dr. Ibrahim.
Imran, apa Fadil, Imran.
Saya rakyat nih.
Saya penduduk Jakarta, KTP saya Jakarta.
Saya juga setuju sekali karena saya udah muak.
untuk melihat itu di mana mana
Dan saya nggak tahu fungsinya itu apa.
Jadi sekarang apa yang mesti kita perdebatkan?
Apa pun juga yang menjual agama.
Atau menggunakan agama.
Untuk memecah belah umat.
Itu harus segera dibereskan.
Yang terakhir begini.
Sebentar, ada terakhir.
Ormas, ya kan.

dan ini semua ormas yang bener lah
Dan ini cuma orang.
ya kepada pni lah
dnkri nggak jual sumpahnya
sumpah matinya kepada negara

tapi kalau dia punya kepentingan
saya punya kepentingan
ngapain juga tersebut ormas
Satunya di NKRI dan.
Cuma sifatnya sumpah mati.
Negara. Ormas ada 431 ribu. Saya nggak tahu FPI itu nomor berapa ormasnya. Tapi kalau dia punya kepentingan 431 lagi, ormas lain juga punya kepentingan. Ngapain kita percaya ormas? Ormas nggak boleh mengalahkan negara. Negara harus mengalahkan ormas.
Tadi Anda menyebut ada unsur pembangkangan.
Dengan baliho-baliho itu apa?
Apa tanda tandanya Anda menyebut itu ada unsur pembangkangan?
Dari pemasangan-pemasangan baliho.
Bukankah itu hanya sekedar baliho biasa, Bu Kony?
Ini baliho itu kan kalau saya boleh pasang.
kalau semua orang boleh pasang baliho
saya mau pasang oleh benar
Saya pasang 1 juta baliho saya di seluruh Indonesia.
Itu nggak boleh.
Ya kan, nomor satu.
Ya, kenapa saya ada indikasi?
Saya banyak terima WhatsApp.
Yang menyatakan bahwa yang disebut umatnya tadi.
kalau memang obatnya menurut saya harus nurut dong
Bukan bandel kayak gitu.
Yang disebut umatnya.
Kita dulu.
Itu sudah pembangkangan terhadap negara.
Satpol PP.
polisi nggak didengarkan
sekarang mahmilir tengah nggak mau didengarkan
ini kita sudah harus main keras
nggak boleh saya lagi
ormat mengalahkan negara
negara harus mengalahkan ormat

Nggak boleh sekali lagi ormas mengalahkan negara. Negara harus mengalahkan ormas. Ormas.
Saya ke Pak Saifullah.
Anda boleh menanggapi.
Tidak perlu ada yang diperdebatkan.
Sebetulnya karena sudah jelas.
Tadi Bu Kony sebutkan ada unsur pembangkangan di sana.
Polisi juga pada dasarnya.
Tadi Bu Kony katakan sudah sepakat dengan Pangdam.
Jadi apa yang diperdebatkan sebetulnya tidak.
Harusnya tidak menjadi masalah.
Kita harus tindak berdasarkan norma-norma hukum.
Statusnya sebagai apa?
Kalau dia melakukan pembangkangan.
Melawan terhadap.
Proseslah secara hukum.
Dan itu adalah kewenangan dari.
Kemudian kita tidak boleh melakukan hukum rimba.
Siapa yang kuat.
Siapa yang menang.
Nah, proses hukum itu.
Buku ini menyebut bahwa Habib Rizik Sihab dan FPI itu melakukan pembangkangan.
Tidak ada jalan lain.
Diproses secara hukum.
Jika bersalah maka.
Status Habib Rizik itu sebagai apa?
Kemudian yang kedua.
Kalau dia terbukti.
Ormas itu melakukan tindakan makar terhadap negara.
Bisa dibubarkan melalui mekanisme pengadilan.
Tidak boleh kita kemudian memvonis.
Dan sederhana saja.
Di media sosial saya melihat dan mencermati betul.
Baliho itu tulisannya adalah.
Revolusi akhlak apa sih bedanya dengan
Gagasan dengan Ibu Puan Maharani.
Ketika menjadi menteri koordinator.
Beliau mencanangkan revolusi mental.
Kemudian jangan diartikan.
Bahwa itu pembangkangan terhadap negara.
Oke lah kalau itu dianggap pembangkangan negara.
Tapi proses secara hukum.
Bahwa Habib Rizik melakukan makar.
Dan organisasi itu terlibat melawan negara.
Itu bisa dibubarkan.
Tapi bukan dengan cara-cara yang
Yang masyarakat nantinya akan membuat pro dan kontra.
Malah TNI ikut memperkeruh suasana.
Dengan cara menurunkan.
Nah, kalau memang ada orang yang
Memasang baliho tanpa izin.
Banyak ada intelijen negara, badan intelijen negara.
Ada TNI punya badan intelijen strategis.
Ada Polri memiliki.
Ada Jaksa Agung Muda Intelijen.
Mudah sekali untuk mengetahui.
Siapa yang memasang, memasang.
Dan armat dipasang.
Serba zaman digital.
Sepanjang TNI menggunakan IT.
Dalam intelijennya itu.
Tapi kalau hanya manual manual.
Semacam itu saja.
Tidak sepatutnya ditunjukkan oleh TNI.
Pak Saifullah Tamliha.
Silahkan kalau memang ada pelanggaran.
Dari pemasangan spanduk.
Ditindak sesuai dengan proses hukum.
Tapi tidak perlu TNI masuk ke dalamnya.
Kira-kira begitu ya Pak Saifullah.
Nanti juga akan direspon oleh Bu Kony.
Termasuk saya juga akan tanya Bu Kony.
Beberapa hari yang lalu kita tahu bahwa Panglima.
Sampai kemudian mengumpulkan.
Mengecek pasukan elit.
Dan seminggu yang lalu.
Juga sempat konferensi pers.
Di depan media dan juga masyarakat.
Sinyal apa yang dikirim oleh TNI?
Dengan situasi yang terjadi belakangan ini.
kita bahas di segmen berikutnya
Kami akan segera kembali.
Baik, saya langsung ke Bu Kony.
Bu Kony, menanggapi apa yang tadi Pak Saifullah katakan.
Sudah ada sebetulnya kan proses hukum dan jalurnya begitu.
Ini soal koridor apa kemudian TNI bisa ikut dalam menurunkan baliho.
Sampai kemudian ini juga dikhawatirkan.
Jangan-jangan ini TNI bisa kemudian masuk ke ranah sipil sebetulnya, Bu Kony.
Saya nggak akan mengulangi apa yang saya katakan tadi. Sudah jelas apa yang bilang tadi jelas. Polisi Polda Metro Jaya untuk apa, di
Sudah sangat setuju. Wagub sudah sangat setuju. Dan yang
Penting, Bapak.
kita juga sudah berjalan jalan
Satu, bisa menangkap nggak sense of security di masyarakat?
Itu aja dulu. Jangan dulu.
kita juga sudah berjalan jalan
kita juga sudah berjalan jalan

wah sudah sangat setuju
bapak yang terhormat di punggung nisabut
bisa menangkap tidak
itu saja dulu

case of security di masyarakat
masyarakat itu merasa tidak nyaman
masyarakat merasa tidak enak
masyarakat itu merasa heran
ada apa ini dengan ujaran ujaran ini dan itu
Ujaran penggal kepala.
Apa itu bukan ujaran yang membahayakan?
Ujaran menyatakan perempuan dengan kata-kata yang tidak senonoh.
Dari ucapan dari seorang yang mengaku ulama.
Tadi Anda mengatakan.
Apa bedanya dengan kalimatnya?
Revolusi moral dari Ibu Puan Maharani.
Wah Pak, jauh banget Pak.
Jangan merendahkan Ibu Puan Maharani.
Ibu Puan Maharani.
Dia tidak pernah melakukan.
Kan dengan menyatakan reproduksi moral.
Dia mengajak semua seluruh bangsa.
Dia tidak pernah melakukan kesalahan yang amoral.
Jadi pantas beliau melakukan itu.
Dia bilang revolusi akhlak.
Kita lihat akhlaknya.
Dia kabur ke Arab Saudi itu karena apa?
Karena kasusnya yang cat mesum itu kan.
kakak kakak dan anak anak jahat sekarang ini
Yang memegang kasus beliau.
Kalau beliau betul-betul akhlaknya baik.
Kenapa mesti lari dari tanggung jawab?
Terhadap wanita tersebut.
Itu nomor satu.
Kenapa tiba-tiba dicabut?
Kita semua belum lupa, Pak.
Dan jangan dibiasakan lupa.
Bahwa kita bisa bedakan.
Siapa ulama betul?
Siapa ulama yang patut diikuti?
Siapa ulama yang tutur katanya?
Ilmunya, ajarannya patut kita ikuti.
Dan ulama mana yang megaloman?
Jadi jangan dianggap semua orang itu kayak buta gitu loh.
Anda bisa lihat perbedaannya.
Apalagi membandingkan hari ini dengan Bu Puan.
Saya seorang tokoh partai membandingkan dengan Bung Karno.
Saya marah betul, Pak.
Bung Karno proklamator kita dibandingkan dengan beliau.
Yang terakhir.
Ada dorongan seolah olah sekarang.
Itu mesti ditemui oleh negara.
Dalam tanda kutip.
Dengan segala hormat Pak Wapres.
Kalau menonton di CNN.
Begini Pak Wapres ya.
Negara itu harus punya sikap satu suara.
Ketika TNI itu bergerak.
Berarti keputusan politik negara.
Telah memerintahkan TNI untuk.
Itu dulu Pak.
Nggak pernah TNI bergerak tanpa permintaan negara.
Kalau Pak Wapres sempat menemui Habib Rizik itu.
Pertama, dalam kapasitas pribadi.
Bapak merendahkan diri Bapak sebagai wapres?
Dalam kapasitas negara.
Bapak telah merendahkan negara ini.
Di bawah sebuah ormas.
Itu saya nggak terima.
Jadi tolong tempatkan kita sense of security kita.
Kemudian tahu menempatkan marwah negara.
Negara tidak pernah boleh kalah.
Oleh sebuah komplotan.
Oleh sebuah ormas.
Oleh sebuah kelompok.
Apalagi oleh seorang megaloman.
Oke, di luar perdebatan soal tadi itu.
Kita juga lihat beberapa hari yang lalu.
Panglima sempat mengecek.
Kemudian minggu sebelumnya.
Apa kemudian pernyataan dari Panglima TNI?
Pada minggu lalu sebetulnya.
Tapi apakah ini masih ada kaitannya?
Dengan apa yang terjadi beberapa hari belakangan ini.
Kita coba dengarkan lagi pernyataan dari Panglima TNI.
Pak Hadi Cahyanto.
Jangan kita biarkan persatuan.
Dan kesatuan bangsa itu hilang.
Dikaburkan oleh provokasi dan ambisi.
Yang dibungkus dengan berbagai identitas.
Seluruh prajurit TNI adalah
Alat utama pertahanan negara.
Untuk melindungi segenap bangsa.
Dan seluruh tumpah darah Indonesia.
Ya, sebelum saya ke Pak Saifullah lagi.
Saya ke Bu Kony terlebih dahulu.
Minggu lalu Panglima memberikan pernyataan yang demikian.
Beberapa hari kemarin mengecek pasukan elit.
Kemudian hari ini kemarin.
Pangdam sudah mulai bereaksi.
Dan juga menurunkan baliho.
Dan bahkan mengatakan bubarkan FPI saja.
Anda melihat ini masih dalam satu nafas yang sama?
Apa dibalik sinyal apa yang ingin disampaikan?
Atau dikirim oleh TNI berkaitan dengan itu, Bu Kony?
Tidak mencoba mengirimkan sinyal.
Beliau menyatakan dengan tegas.
Ada hal-hal bersifat provokatif.
Ada hal-hal bersifat memecah belah persatuan.
Itu sudah jelas, bukan tiga lagi, sudah jelas.
Kembali kalau ngomong berbicara tentang TNI.
TNI itu punya semua cara.
Tadi disampaikan sendiri oleh Komisi satu.
Ada kita punya BAIS, kita punya BIN.
Kita punya segala macam sistem.
Dan juga cara untuk menemukan.
AGHT yang kita targetkan.
TNI juga pasti bisa membaca SWOT.
Sudah bisa mengukur.
Dengan SWOT itu bisa menganalisa.
Tindakan-tindakan apa yang mesti diambil.
Jadi bahwa kemudian Panglima.
Melakukan check and display dari pasukannya.
Pasukan co-op ini pasukan yang sangat mematikan.
Bisa di deploy anytime.
Di wilayah nasional, wilayah kedaulatan.
Bisa di wilayah regional, bisa di wilayah internasional.
Itu pasukan yang paling mematikan dari TNI.
Ini sudah mulai dicek dan display oleh Panglima.
Tapi yang saya bilang.
Kita tunggu saja apa yang akan dilakukan.
Ya dia mau coba dikirimkan.
Oleh Panglima adalah.
Jangan bermain-main dengan.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Jangan bermain-main menjual apa pun.
Yang tidak untuk kepentingan nasional Indonesia.
Dan jangan main-main tentang.
Sekali lagi, kita nggak cuma bicara masalah hukum.
Hari ini dipasang, besok hari ini diturunkan, besok dipasang.
Memangnya nggak ada kerjaan?
Itu banyak banget kok.
Balihonya kalau cuma satu bisa, Pak.
Mau dikawasin seperti itu.
Yang pasti sekarang tindak tegas sudah berapa tahun itu.
Dan sekarang kalau memang dia betul-betul ulama dan imam,
Bukan imam abal-abal.
Mengontrol umat aja nggak mampu gitu loh.
Nah, ini yang mesti dikhawatirkan.
Mengontrol umatnya nggak mampu.
Sementara dia meracun umatnya, memprovok umatnya.
Atau memenggal kepala orang.
Untuk melecehkan negara.
Menghina kepala negara.
Ini yang mesti ditentukan.
Sekali lagi, negara tidak boleh kalah sama ormas.
Dan di sinilah saatnya bangsa Indonesia itu.
Mendukung TNI sepenuh-penuhnya.
Masalah baliho.
Jangan cuma Jakarta.
Seluruh Indonesia yang ada gambar beliau.
Dalam konteks apa beliau mesti ada di pasar?
Oke, Pak Saifullah.
Bukan sinyal lagi yang diberikan oleh Panglima TNI itu tadi.
Sudah jelas pernyataannya, Pak.
Soal bayang bayang identitas lah dan lain sebagainya.
Ini mengancam persatuan.
Bagaimana Pak Saifullah?
Tidak ada yang salah.
Dari pernyataan Panglima TNI.
Yang tidak benar itu adalah.
TNI melakukan tindakan-tindakan.
Yang tidak menegakkan supremasi hukum.
Pernyataan Panglima TNI itu.
Bisa ditafsirkan dengan multitafsir.
Apa yang dilakukan oleh separatisme di Papua.
Yang nyata-nyata saat ini sedang melakukan.
Upaya makar terhadap negara.
Membunuh TNI satu persatu dengan sadis.
Mungkin itu yang dimaksud Panglima TNI.
Terlalu kecil urusan Habib Rizik itu bagi TNI.
Yang paling penting itu bagaimana TNI itu.
Sebagaimana sering saya sampaikan.
Di rapat dengan Menteri Pertahanan.
Membangun pangkalan militer di Papua.
Serta di Pulau Natuna.
Itu jelas-jelas menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Isu-isu Papua ini sudah mendunia.
Dan ini sangat ancam.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Mungkin itu yang dimaksud oleh Panglima TNI.
Jika Panglima TNI mengatakan jelas-jelas misalnya.
FPI, silahkan bawa ke pengadilan.
Pengadilanlah yang memutuskan. Soal kiai, Bu.
Habaib itu benar atau tidak.
Itu hanya Allah lah yang Maha Tahu.
Yang jelas punya pengikut.
Kita hormati keberagaman umat beragama.
Kita menghargai aliran umat beragama.
Itulah yang disebut dengan Bhinneka Tunggal Ika.
Kita ini luar biasa agama dengan banyak agama.
Tapi kita ini bukan negara agama.
Tapi negara kita negara yang beragama.
Di agama itu pun NU, ada Muhammadiyah.
Itu berbeda aliran.
Tapi bagaimana kita mengelola kebinekaan itu.
Menjadi persatuan dan kesatuan.
Tanpa ada embel-embel yang lain.
Inilah takdir kita sebagai sebuah negara Indonesia.
Yang dikaruniai Tuhan memiliki suku bangsa dan bahasa yang berbeda-beda.
Namun tetap selalu bersama.
Kita tidak boleh membiarkan ada institusi melakukan tindakan-tindakan.
Yang melebihi kewenangan yang dimilikinya.
Kita juga, Bu, tidak bisa menyebut orang itu makar.
Sebelum pengadilan memutuskan dia berbuat makar.
Kalau dia disebut makar.
Misalnya, II dibubarkan oleh negara.
Karena HTI itu jelas asasnya tidak Pancasila.
Dia berasalkan khilafiyah.
Khilafah. Sehingga apa namanya berbeda dengan filosofi dasar negara.
Kita juga menghargai apa yang disampaikan oleh jurubicara.
Wakil Presiden Kiai Haji Ma'ruf Amin bahwa Wakil Presiden membuka diri untuk melakukan dialog.
Negara ini kan ada musyawarah.
Kita junjung dalam sila yang keempat itu.
Marilah kita musyawarahkan terhadap apa apa yang kita hadapi terhadap bangsa dan negara ini.
Jika ada sumbatan-sumbatan, perbedaan-perbedaan pandangan.
Tentulah bisa diselesaikan di meja yang baik.
Saya apa yang dilakukan oleh Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Mantan Rais Am pengurus besar Nahdlatul Ulama itu adalah ide yang pelan.
Agar tidak ada kebuntuan komunikasi antar satu bangsa, bangsa Indonesia ini sendiri. Ya.
Semua tersalur dengan baik dalam wadah yang benar dan dialog yang benar.
Kalau soal penegakan hukum.
Serahkan kepada kepolisian.
Saya mau muji kepada kepolisian daerah itu.
Jakarta.
Yang melakukan proses terhadap pelanggaran protokol kesehatan di mana mana.
Tapi juga perlu diingat.
Bahwa semestinya sebelum Habib Rizik itu tiba di Jakarta.
Yang dimiliki oleh TNI.
Itu sudah menyampaikan kepada Panglima TNI.
Kemungkinan terjadinya membludaknya penyambutan terhadap Habib Rizik itu.
Nah, itu sepertinya tidak terdeteksi.
Sehingga jadinya begini.
Nah, begitu gaduh yang besar itu.
Penyambutan yang luar biasa.
Kemudian berlanjut dengan kegiatan maulitan-maulitan.
Semestinya TNI sudah punya cara untuk melakukan pencegahan.
Sebelum itu terjadi.
Ini kita hanya bicara soal protokol kesehatan ini.
Nah, oleh karena itu.
Langkah lebih baiknya.
Dalam hal protokol kesehatan ini.
Melakukan tindakan-tindakan nyata bersama polisi.
Mereka yang melakukan perjalanan.
Sesuai dengan perda yang diterbitkan oleh gubernur.
Yang mau mencabut baliho dan sebagainya.
Itu menurut saya.
Tindakan yang belum menjunjung tinggi.
Supremasi hukum di negara ini. Ya, baik.
Apalagi kalau ibu menuduh orang makar.
Tuduhan makar itu bisa dilakukan melalui proses hukum.
Suara saya, Pak? Pengadilanlah yang berwenang untuk memutuskan.
Apakah Habib Rizik itu melanggar hukum atau
Ya, saya mundur.
Pak Saifullah tahan dulu ya.
Bicara soal perbedaan Pak Saifullah.
Yang jelas kemudian di Komisi satu.
Juga tidak satu suara, Pak.
Soal kemudian tepat atau tidak.

Ikut menurunkan baliho.
Dan mengeluarkan pernyataan yang cukup keras.
Anda kemudian mengatakan ini di luar kewenangan.
Tapi rekan rekan di Komisi satu yang lain.
Juga punya pendapat yang berbeda-beda.
Apakah ini juga tanda bahwa kemudian
DPR Komisi 1 juga belum satu suara melihat.
Apa yang terjadi belakangan ini.
Bahkan sempat ada wacana begitu ya.
Yang keluar dari salah satu anggota DPR.
Komisi 1 untuk mencoba untuk memanggil TNI.
Berkaitan dengan hal ini.
Kita bahas di segmen terakhir.
Dialog usai jeda berikut.
kami akan sempat berbicara

Baik, segmen terakhir dialog.
Jadi ini adalah kesimpulan dari masing-masing.
Bu Kony dan juga Pak Saifullah.
Saya ke Pak Saifullah dulu.
Pak Saifullah, saya kembali ke Anda.
Yang jelas saya cek tadi beberapa pernyataan media.
Ada banyak friksi juga Pak di Komisi satu.
Berkaitan dengan langkah TNI ini.
Anda mungkin yang tidak sepakat.
Tapi ada juga yang kemudian yang menyatakan.
Adalah langkah yang tepat.
Artinya juga belum ada satu suara, Pak.
Dari Komisi 1 soal DPR soal ini?
Bagaimana Pak Saifullah?
Saya melaksanakan tugas sebagai anggota DPR.
Sumpah jabatan adalah melaksanakan undang-undang.
Saya berbicara dalam koridor undang-undang.
Untuk memperjernih suasana ini.
Saya berharap Panglima TNI bisa menjelaskan secara utuh.
Di dalam rapat Komisi 1 DPR dalam masa persidangan ini.
Agar ini bisa kita selesaikan dengan jernih.
Tanpa menimbulkan penafsiran yang multitafsir.
Nah, oleh karena itu saya mengajak kepada Panglima TNI.
Beserta jajarannya untuk menahan diri.
Dan membicarakannya dengan Komisi 1 DPR.
Mumpung masih ada masa persidangan ini.
Dan saya berharap perbedaan-perbedaan.
Antara Komisi 1 itu.
Jangan kemudian dialihkan bahwa Komisi 1 tidak kompak.
Kami kompak untuk melaksanakan undang-undang.
Dan kami berharap juga TNI.
Bisa berada dalam koridor undang.
Yaitu Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004 tentang TNI.
Yang punya kewenangan sebagai alat pertahanan negara.
Bukan alat keamanan negara.
Itu yang harus clear di antara kita semua.
Kemudian yang kedua adalah.
Kita meminta apa pun pandangan kita terhadap.
Harus diselesaikan secara prosedur hukum.
Hanya pengadilanlah memutuskan.
Apakah Habib Rizik FPI melanggar hukum?
Atau tidak melanggar hukum.
Sehingga tidak menimbulkan pernyataan.
Atau memvonis sebuah kelompok.
Di tengah kebinekaan negara.
Kesatuan Republik Indonesia ini. Oke.
Baik, terima kasih Pak Saiful.
Kalau saya ke Bu Kony.
Bu Kony, Anda boleh menanggapi.
Tapi saya juga mau tanya Bu Kony.
Kalau kemudian tadi ini bukan sinyal lagi.
yang dikirim oleh panglima
Tapi sudah jelas.
Lalu apa berikutnya?
Karena ini suka tidak suka.
Memang ada pro dan kontra.
Ada polemik di dalamnya.
Saya rasa nggak usah kita perdebatkan. Satu.
Kepercayaan kita itu kepada siapa?
Kepada HRS, kepada negara.
Ya jelas pada negara lah.
Silakan aja pada setia kepada HRS.
Puja dia dengan segala keanehannya.
Kalau tadi bisa bilang bahwa.
Harus proses hukum.

Mengkuliahi TNI untuk proses hukum.
Kuliahilah HRS itu dan para umatnya.
Untuk mengikuti hukum.
Betapa bahaya kemarin.
Terus siapa yang beres?
Apa itu penggantinya?
Ada tanggung jawab.
Di mana pun kalau menghormati COVID.
Ya kan, kalau betul tegak hukum kepada COVID,
Kenapa 14 hari sudah mulai?
Itu bukannya mengurung diri.
Telah mengadakan perkara pernikahan.
Malah bikin maulid Nabi yang
Menyatakan bahwa semua ditunggu dulu proses hukum.
Kalau dengan ancaman pemenggal kepala.
Apa dituduh ada orang mati.
Baru Bapak percaya bahwa.
Apa yang diomongkan itu sudah berbahaya.
Jadi begini aja lah saran saya tuh ya.
Kalau memang kepada para pendukungnya HRS.
Memang kita nggak bisa maksain juga ya.
Namanya orang sudah mencintai.
Seorang secara megaloman.
Ya sudah saja.
Tapi saran saya kepada negara,
Kepada Panglima TNI.
Angkut ajalah Habib Rizieq ini.
Dengan segala umatnya yang aneh.
Pulau kita terluar itu.
Ke depan banyak banget yang kosong.
Tempatkan di sana.
Mau dia kuliah penuh kebencian.
Mau dia bangun, mau dia pergi ke sana kemari.
Mau dia bajunya rapi dengan sorban.
Mau dia teriak-teriak apa?
Silahkan di pulau terluar.
Tapi tidak di tempat yang banyak masyarakat.
Sehingga dia bisa meracun masyarakat.
sembuh di tempatnya
Buat masyarakat tidak nyaman.
Memecah belah persatuan.
Seolah-olah tadi apa disampaikan?
Pasal 34 itu harus dilihat.
Kalau harga TNI itu boleh turun untuk A, B, C, D.
Kalau semua mesti dirinci di dalam undang-undang.
Nggak benar lah.
Bagaimana Komisi 1 bisa nggak ngerti itu?
Semua, sekali lagi saya bilang ya.
Bahwa TNI itu punya peran.
Tadi Anda nyatakan sendiri.
Ada perangkat baik.
Ada perangkat apa pun juga.
Untuk melihat HGHT.
Ancaman, gangguan, hambatan, tantangan.
Bahwa ini sekarang menjadi hambatan.
Jadi tantangan bangsa ini.
Rakyat ini setidak-tidaknya penduduk Jakarta.
Itu sudah jelas dan nyata.
Kalau enggak, nggak mungkin lah sekarang.
Baliho itu semua didukung.
Wakil gubernur mendukung.
Jadi yang sekarang nggak mendukung.
Ini akhirnya adalah orang-orang di belakang.
Habib ini menggunakan Habib ini untuk kepentingan politik. Itu gampang banget dilihatnya kok. Oke.
Baik.
Seolah-olah ada anggapan.
oh udah banyak dendam rp lima puluh juta
pernah dihitung nggak

Bu. Tiba naik berapa
Orang yang menderita COVID Berapa negara mesti keluar? Jangan juga bermain politik, Orang.
Negara harus bayar 5,9 Orang gitu.
Karena pengadilan yang memutuskan.
Jadi sekarang kita mesti menempatkan juga pada akal sehat. Jangan cuma.
Jangan cuma melihat hukum, hukum, hukum.
Tapi hukumnya itu nggak jelas gitu loh.
Udah jelas kan?
Negara turun tangan.
TNI sudah turun tangan.
Kemudian menjaga keamanan.
Itu yang harus kita junjung tinggi.
Jadi jangan dibolak-balik dengan jargon-jargon yang aneh.
Dari yang terhormat di Komisi 1. Oke. Masih.
Masih menyebutkan TNI menjaga keamanan.
Taman itu wenang polisi, Bu.
Itu yang perlu saya Tapi dia bisa menjaga keamanan kalau Undang-Undang 34 pasal 10.
Polri minta bisa membantukan kepada Polri. Bapak baca lagi di Undang-Undang 34 baru dulu dari Komisi 1, saya jadi bingung juga ya mengomongin.
Apa? Karena ini sangat basic tentang.
Ya, tadi kan Bu yang membuat undang-undang. Undang-undang itu kita buat.
Semua baru kemudian.
Dan filosofi tersendiri bahwa.
Ingin bahwa Kalau itu.
nunggu apa dulu
Keterlibatan TNI itu.
Pemerintahan Orde Baru.
ini ada yang gampang
lihatlah itu soal warga kepentingannya
kalau itu menguntungkan
Dan masa.
di tanung liga itu
Itu.
di tanung liga itu
oleh dpr juga
dan kita menguntungkan
apa yang baik
Tahun.
dan sekali lagi ya

Kesetiaan TNI itu hanya kepada negara. Ya, itu yang kita.
Bu Kony dan juga Pak Saifullah.
Menarik sekali diskusinya.
Agar publik bisa mendapatkan perspektif.
Yang cukup luas berkaitan dengan apa yang kita bahas.
Malam hari ini.
Apa pun perbedaan pandangan yang terjadi.
Dalam diskusi ini.
Tapi mudah mudahan kita kembalikan ke masyarakat yang menilai.
Seperti apa kemudian perspektif mereka.
Tapi yang jelas.
Kami apresiasi pandangan dan juga diskusi.
Yang sangat menarik malam hari ini.
Antara Bu Kony dan juga Pak Saifullah.
Kita akan lihat bagaimana ke depan.
Seperti apa proses ini berjalan.
Dan apa langkah-langkah apa lagi yang akan diambil oleh negara.
berkaitan dengan ini
Terima kasih banyak Bu Kony.
Terima kasih Pak Saifullah.
terima kasih banyak sudah bergabung bersama dengan kami
Pada malam hari ini.
Dan usai jeda.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali bersama dengan rekan saya.
Tetaplah bersama kami.